Menanggapi masih terjadinya serangan teroris di Indonesia,
Ketua Program Studi Kajian Terorisme Universitas Indonesia Muhammad Syauqillah.
Menilai jika hal itu tak lepas dari lemahnya koordinasi penindakan teror.
Menurutnya, susunan struktur organisasi BNPT masih belum jelas.
Begitu pula terkait pelibatan anggota TNI.
Jadi aturan turunannya yang belum ada dan belum jelas ya tadi Anda sampaikan ya?
Ya, soal deradikalisasi, soal pranarasi, kontra deradikalisasi.
Lalu kemudian susunan organisasi BNPT yang menjadi koordinator dari penanggulangan terorisme di Indonesia itu masih belum.
Nah, saya pikir itu juga salah satu hal yang perlu diperbaiki dan segera menandatanganinya gitu ya.
Itu yang menjadi salah satu.
Poin krusial juga dalam konteks penanggulangan terorisme.
Selain juga kita bicara tentang pelibatan TNI hari ini.
Ada hari ini yang harusnya mandatnya itu satu tahun setelah diundangkan terorisme itu 2008.
Sudah harus muncul Perpres itu.
Tapi sekarang karena tarik menarik yang itu kentara ya.
Antara berbagai macam pihak.
Kemudian sampai hari ini belum ada.
Penandatanganan oleh Presiden.
Anda mendukung kalau kemudian ada perpres pelibatan TNI?
Sudah tercantum pasal undang-undang terorisme.
Kita tidak bisa menafikan ya soal pelibatan TNI.
Tapi bagaimana pelibatan TNI, mungkin tadi yang disampaikan oleh Bang Doni.
Masuk dalam konteks kerangka penegakan hukum gitu ya.
Menegakkan kerangka pro justisia.
Dalam kerangka ikut.
Bantu kerja kerja kepolisian.
Dan saja karena terorisme Indonesia memandang ini sebagai gangguan keamanan.
Dan juga ranahnya melalui penegakan hukum tentunya menjadi ranah dari kepolisian.
Nah, berbeda misalkan apa yang tadi disampaikan oleh Bang Haidar.
Bagaimana misalkan OPM, lalu kemudian dan juga terjadi di operasi Mandaya ya.
Di Poso, di mana keterlibatan TNI masif gitu ya.
Konteks melakukan pencarian terhadap kelompok MIT.